Di hari terakhir, tim SAR gabungan tetap menggelar operasi pencarian korban tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun Danau Toba, Sumatera Utara.
Tim SAR gabungan Selasa pagi menggelar apel hari ke-16 pencarian korban tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun di Danau Toba, Sumatera Utara.
Sebagian tim lain mempersiapkan diri mengemas barang untuk pulang ke markas daerah masing-masing.
Ribuan anggota keluarga korban tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun Danau Toba, Sumatera Utara dan juga warga.
Berkumpul di lapangan Tiga Simalungun untuk menggelar acara doa bersama.
Doa bersama ini adalah sebagai bentuk keikhlasan keluarga bagi anggota keluarga mereka yang tidak ditemukan, sekaligus menguatkan keluarga yang ditinggalkan.
Saya serahkanlah kepada yang kuasa, memang semanalah Pak.
Memang udah bersusah payah, aparat-aparat pemerintah setempat udah bersusah payah.
Memang pencariannya itu bagaimana lah Pak.
Ya, udah kami pasrahkanlah sama Allah aja lah Pak, kalau masalah pencariannya.
Karena udah bersusah payah Pak, apa-apa setempat, ya macam Bapak Bupati, keseluruhan alat-alat apa yang memang udah beginilah takdir anak saya.
Hanya cuman kami berdoa aja lah, Pak.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini dari Simalungun, Sumatera Utara,
Sudah ada rekan kami produser lapangan CNN Indonesia Agus Supratman di sana.
Agus, selamat siang. Setelah di hari ke-16 ini keluarga dan pemerintah akhirnya sepakat untuk memberhentikan pencarian korban.
Apakah langkah lanjutan yang akan diambil kedua belah pihak, Agus?
Ya, Hanum, saat ini sedang berlangsung proses peletakan batu pertama pembangunan monumen bagi korban tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun.
Sekarang sedang berlangsung.
Proses pemberian upah-upah dalam tradisi Batak atau pemberian semangat spirit Natondi bagi keluarga korban yang ditinggalkan.
Agar tabah menjalani proses kehidupan selanjutnya dan dapat kembali beraktivitas di tengah-tengah masyarakat.
Kemudian tadi juga baru saja selesai upacara tabur bunga bagi semua keluarga korban telah dilakukan.
Nah, setelah dihentikannya pencarian, maka pemerintah melakukan berbagai langkah.
Yang pertama adalah tetap mensiagakan SAR Toba dan SAR tambahan dari pusat untuk tetap bersiaga dan berjaga di tiga ras ini.
Sekaligus juga melakukan berbagai upaya-upaya baik pencarian maupun membantu keluarga korban.
Yang selanjutnya adalah upaya untuk memberikan berbagai bantuan kepada keluarga korban, terutama anak-anak korban yang kehilangan orang tuanya dalam musibah ini.
Pemerintah melalui Menko Maritim, pesan-pesan Presiden kepada Menko bahwa anak-anak korban.
Semuanya akan ditanggung biaya pendidikannya bahkan hingga ke perguruan tinggi.
Tadi Bupati Simalungun sudah menyatakan bahwa setiap bulan akan memberikan santunan 1 juta rupiah kepada anak-anak korban yang orang tuanya meninggal dunia dalam peristiwa ini.
Kemudian ini diharapkan tradisi atau janji pemerintah ini akan dilanjutkan pada bupati-bupati periode-periode berikutnya hingga anak ini dewasa dan mencapai pendidikan tinggi.
Nah, kemudian untuk berbagai santunan juga telah disiapkan.
Jasa Raharja sudah mendata dan tim gabungan dari 10 instansi telah membuat pernyataan tentang 160 korban yang dinyatakan hilang.
Ini menjadi dasar nanti bagi Jasa Raharja untuk memberikan santunan.
Juga santunan dari Kementerian Sosial akan diberikan setiap ada keluarga yang anggota keluarganya hilang dalam peristiwa tenggelamnya kapal Sinar Bangun.
Agus, singkat saja, apakah benar memang bahwa keluarga korban ini sudah satu suara sepakat untuk menghentikan
Pencarian karena seperti kita tahu bahwa kemarin ramai sekali pemberitaan terkait hal ini, ada cekcok begitu yang terjadi ketika Menko Maritim mengunjungi lokasi.
Ya Hanum, hingga hari ini memang suasana kondusif, suasana haru, isak tangis saat tabur bunga terjadi sehingga seluruh anggota keluarga sepertinya ikhlas dan pasrah bahwa pencarian sudah tidak dapat lagi dilakukan karena alat yang sudah tidak memadai.
Dan kemudian sarana prasarana dan kerja keras tim yang sudah 16 hari membuat warga saat ini sudah seperti satu suara bahwa mereka ikhlas dan pasrah mengikuti proses hari ini, proses berkabung bersama, berdoa bersama.
Sehingga pendapat-pendapat lain bahwa menolak dan mengharapkan juga sebenarnya sudah diapresiasi dan sudah ditanggapi oleh pemerintah, terutama tim SAR gabungan dengan tetap menempatkan tim SAR Toba dan ditambah tim SAR.
Ini juga mengakomodir permintaan dari keluarga bahwa upaya pencarian tetap dilakukan.
Namun sebagian yang lain yang sudah pasrah dan sudah menerima mengikuti proses acara ini dengan baik sehingga saat ini sebentar lagi akan dilakukan peletakan batu pertama monumen bagi 164 korban.
Monumen ini akan berbentuk kapal mirip dengan kapal Sinar Bangun yang tenggelam, panjangnya 7 meter dan lebarnya 3 meter.
Ini diharapkan dapat menjadi saksi sejarah.
Bagi semua pihak agar peristiwa ini tidak terulang dan saksi bagi generasi-generasi mendatang yang keluarga mereka menjadi korban dalam peristiwa ini untuk datang kembali melihat bahwa di sinilah anggota keluarga mereka ikut menjadi korban dalam tragedi tenggelamnya kapal Sinar Bangun.
Baik, Agus Supratman, terima kasih atas laporan Anda langsung dari Simalungun, Sumatera Utara.